Bank Indonesia bersama Industri Sistem Pembayaran Nasional.
Memiliki cita-cita untuk meningkatkan efisiensi ekonomi nasional.
Melalui Gerakan Nasional Non-Tunai.
Yaitu kebijakan meningkatkan penggunaan transaksi pembayaran non-tunai.
Yang memperhatikan aspek efisiensi keamanan.
Keandalan inklusif dan mengutamakan kepentingan nasional.
Transaksi non-tunai solusi untuk aktivitas ekonomi yang lebih baik.
Penggunaan tunai yang masih tinggi memiliki konsekuensi.
Terhadap biaya ekonomi masyarakat yang besar.
Biaya ekonomi tersebut dapat menjadi lebih hemat.
Dan perputaran uang pun lebih cepat.
Karena transaksi non-tunai memungkinkan fleksibilitas.
Efisiensi, keamanan, dan kemudahan.
Untuk mewujudkan gerakan nasional non-tunai.
BI mengejewantahan dalam perannya sebagai operator.
Sebagai penyelenggara sistem pembayaran.
Perizinan sebagai pintu masuk industri sistem pembayaran.
Regulator menerbitkan ketentuan dan kebijakan.
Yang terkait dengan sistem pembayaran.
Pengawasan yang memastikan sistem pembayaran yang aman.
Dan memperhatikan aspek perlindungan konsumen.
Fasilitator yang memfasilitasi industri pembayaran.
Untuk lebih inovatif dan sinergis.
Dalam mengembangkan sistem pembayaran.
Yang sesuai dengan kebutuhan masyarakat.
Hasil dari kolaborasi Bank Indonesia.
Dengan industri sistem pembayaran nasional.
Untuk mendorong transaksi non-tunai.
Yang menjadi cikal bakal kemandirian.
Industri sistem pembayaran nasional.
Upaya penciptaan standar nasional kartu ATM debit.
Untuk meningkatkan keamanan dan efisiensi industri ATM debit.
Inisiasi awal interkoneksi ATM.
Melalui kolaborasi dua pelaku utama nasional.
Interkoneksi jaringan ATM nasional.
Untuk mendorong layanan keuangan digital.
Interkoneksi penerbit uang elektronik berbasis chip.
Pada sektor transportasi publik.
Bank Indonesia akan mengembangkan uang elektronik.
Sebagai sarana bantuan pemerintah atau G2P.
Program Edukasi Bersama Bank Indonesia.
Bersama industri pembayaran nasional.
Untuk semakin meningkatkan awareness masyarakat.
Terhadap transaksi non-tunai.
Serta implementasi EDC bersama.
Satu mesin untuk semua kartu debit.
Merupakan tantangan bagi Bank Indonesia.
Agar selalu meningkatkan keamanan, efisiensi,
Penguatan dan interkoneksi sistem pembayaran.
Yang dapat dinikmati oleh masyarakat.
Mari wujudkan masyarakat yang bertransaksi.